Rivalitas duo merek kendaraan asal Jerman, Mercedes-Benz dan juga BMW tidak hanya terjadi dalam bisnis saja.
Para konsumennya dan penggemarnya pun kerap bersaing dan tidak mau disandingkan satu sama lainnya.
Namun dalam komunitas Bimmer Benz, kedua penggemar mobil mewah ini berhasil bersatu dan mengadakan pameran bersama.
Pameran mobil yang bertajuk Legend Festival 2019 yang berlangsung pada Sabtu 26 Januari di Jakarta ini.
Menunjukkan keakraban para penggemar Mercedes-Benz dan BMW.
Festival yang menandakan 2 tahun terbentuknya komunitas ini memamerkan mobil-mobil dari kedua merek yang dianggap melegenda.
Menurut Paebowo, inisiator terbentuknya komunitas Bimber Benz,
Ini adalah pertama kalinya para penggemar BMW dan Mercedes-Benz berkolaborasi dalam sebuah pameran.
Mungkin yang bisa dianggap paling unik kali ini itu adalah BMW Isetta.
Di mana itu.
Produksi tahun 55. Isetta itu menjadi fenomenal karena modelnya aneh.
Mungkin sampai sekarang kita juga menganggap itu lucu.
Jadi titik balik dari BMW untuk melangkah berikutnya menjadi perusahaan yang lebih besar, lebih besar.
Jadi ya, BMW Isetta ini pintunya cuma satu. Jadi saya bilang memang benar-benar unik.
Cara bukanya juga aneh.
Jadi waktu kita buka itu setirnya juga mengikuti kontur pintu.
Karena kalau enggak dia nggak akan bisa masuk.
CC-nya juga cuma 300 cc, kecil sekali.
Rasanya ini mungkin menjadi konsep car dari city car pertama lah yang
Karena produksi ini tahun 55. Tahun 55.
Setahu saya yang saya pernah lihat itu ada satu di Museum Angkut di Malang.
Tapi mobil ini kebetulan rasanya kondisinya amat sangat baik ya.
Kondisi normal hidup jalan.
Bagi para penggemar Mercedes-Benz dan BMW,
Komunitas ini menjadi wadah silaturahmi sekaligus memahami karakter masing-masing merek kendaraan.
Yang selama ini saling bersaing.
Di antara mobil tua yang dipamerkan adalah sebuah station wagon keluaran Mercedes-Benz.
Yang terbilang cukup langka di Indonesia.
Sang pemilik yang membawa langsung mobil ini dari Eropa mengklaim.
Bahwa ia hanya menemukan 15 unit mobil serupa di Indonesia.
Mobil ini sebetulnya kalau buat secara emosionalnya sama saya adalah.
Ini mobil sudah saya pakai semenjak tahun 19.
Saya masuk ke Jakarta bawa mobil ini.
Dan di negara sebelumnya juga saya pakai jalan-jalan juga di sana.
Udah ada historicalnya di sana, kita bawa ke Jakarta.
Tahun 98, lalu kita rapikan lagi dan jadi mobil keluarga sampai sekarang saya berkeluarga.
Selain memamerkan mobil langka,
Legend Festival 2019 juga menghadirkan acara hiburan dan food truck.
Manggar Fatani, Fadli Julian, Jakarta.